Wakil Gubernur saat ini, Djarot Saiful Hidayat, sempat mengeluarkan sentilan yang cukup juga perlu menjadi perhatian karena di DPRD menurut Djarot tidak ada fraksi independen atau fraksi relawan gitu.
Ini bagaimana nanti Pak kinerjanya? Kalau sekarang pengalaman Pak Ahok ini selama memimpin sampai saat ini kan masih ada Pak Jarot begitu, walaupun Pak Ahok udah keluar dari.
Buktinya 2015 kita pakai pergub, sama kayak nggak ada fraksi juga kok. Ribut APBD UPS, hampir lawan semua partai juga.
termasuk pdp saat itu ya
Itu ya. Waktu itu kan. Ya. Dia bilang mau bela gimana? Saya kira nggak itu masalah. Banyak kok daerah lain yang ada independen. Tapi menguras energi tidak, Pak? Ya. Nah, lagi pula kan sekarang udah ada Nasdem, ada fraksi Nasdem loh.
Waktu itu PDIP juga mendukung kan ada Pak Jarod di situ, tapi waktu
Saya juga ada Nasdem.
Artinya tidak menjamin.
Nanti juga ada Hanura bisa.
Dukung. Sekarang juga belum menutup kemungkinan banyak partai akan mendukung loh, bukan mengusung, mendukung teman.
Dukung. Nasdem udah jelas. Kita nggak tahu Hanura, kita nggak tahu P3, kita nggak tahu nanti Demokrat. Kita juga nggak untuk kemungkinan PDIP loh bisa mendukung.
Walaupun saat yang masalah di DPRD soal itu sebelum Pergub keluar itu juga Nasdem sempat mengkritik juga.
Soal DPRD nggak masalah. Dinamika biasa ya, Aku lawan biasa semua. Kan kita boleh pergub APBD.
menguras energi di dprd
itu orang orang itu belitung
Masih menggunakan komunikasi yang sama dengan.
Iya, orang itu kan Belitung Timur katanya, Jakarta beda. Jakarta juga kita buktikan kok.
Kan semua setuju mau angket mecat saya.
Begitu ya.